Membuat makanan dengan tampilan ala restoran dan menarik minat anak-anak, itulah yang dilakukan beberapa ibu di masa pandemi ini.
Ia sengaja memasak spaghetti panggang dan regal cream cheese ala restoran untuk keluarganya.
Masakan ini dipilih Soraya karena ketiga anaknya menyukai masakan aneka pasta.
Bagi Soraya, dengan membuat makanan di rumah, biaya yang dikeluarkan lebih hemat dibandingkan jika jajan di luar.
Selain itu, ia bisa mengontrol kualitas makanan dan gizi yang diberikan untuk anak anaknya.
Paling nggak kan biasanya beli langsung ke supermarket, kadang kan mau keluar juga sekarang was-was. Paling online. Online pun kadang kita mesen sekarang nyampe baru entar-entaran gitu kan. Paling kendala di situ aja sih. Untuk masaknya sih nggak ada kendala. Kalau Kak Aya ngebandingin antara kayak makan di restoran sama anak-anak satu keluarga sama kayak masak di rumah sendiri, Jauh ya, Kak? Jauh. Jauh lebih hemat di rumah.
Lebih bersih, lebih bisa nakar gizinya anak-anak kan, lebih bisa ngontrol.
Kepuasan Soraya memasak sendiri di rumah bertambah ketika melihat anak-anaknya lahap menyantap makanan buatannya.
Yang aku suka spaghetti, fusilli, sama nuggetnya.
Masakan mama lebih enak daripada yang di restoran-restoran.
Selain lebih hemat, masak dan makan di rumah akan menambah waktu bersama keluarga.
Apalagi anak anak bisa ikut membantu memasak.
Bella Mulahela, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.